Nah, kami punya gambar terbaru dari kediaman Muhaimin Iskandar.
Ini ada calon presiden dan juga calon wakil presiden Anies Baswedan dan juga Muhaimin Iskandar.
Yang akan di hari terakhir jelang pengumuman hasil pemilu 2024 bersiap-siap untuk berangkat membeli takjil.
Ini kita masih bahas ya. Persiapan sepertinya cukup santai keduanya.
Kami akan coba menghadirkan gambar dari pasangan Capres-Cawapres Anies Baswedan, Muhaimin Iskandar.
Yang sudah berangkat menuju ke kawasan Ben Hill.
Sementara itu juga kami hadirkan gambar terbaru dari
Depan gedung KPU RI, di mana ada massa yang menyampaikan aspirasi di hari terakhir jelang pengumuman hasil pemilu 2000.
Pengamanan memang terus diperketat di sejumlah lokasi, di antaranya di gedung KPU RI.
Kemudian juga di gedung DPR MPR Senayan Jakarta dan juga di kantor Bawaslu.
Ini adalah gambar terkini kondisi di depan gedung.
KPU RI.
Kita akan lihat di sebelah kiri layar televisi Anda.
Ini adalah gambar terkini dari kondisi di depan gedung KPU RI.
Sementara di sebelah kanan layar kaca Anda ini adalah juru kamera kami yang mencoba menggambarkan.
Atau mengikuti perjalanan dari
Pasangan Anies Baswedan dan juga Muhaimin Iskandar yang berjalan tadi dari rumah dinas dari Muhaimin Iskandar.
Untuk menuju ke kawasan Bendungan Hilir Jakarta Pusat untuk mencari takjil.
Sepertinya Anies harus menunggu pasangannya Muhaimin Iskandar yang masih berada di belakang.
Pengamanan di sejumlah lokasi, saudara, memang terus diperketat jelang pengumuman hasil pemilu yang akan disampaikan oleh KPU.
Sementara salah satu pasangan yang mengikuti atau peserta pemilu 2024, Anies Baswedan, Muhaimin Iskandar.
Dengan santainya menunggu hasil pemilu sambil berburu takjil di kawasan Bendungan Hilir.
Ini juga cukup menarik ya.
Karena setelah nanti ada pengumuman, masing-masing kubu capres cawapres juga sebelumnya sudah menyampaikan.
Akan mempersiapkan diri untuk menggugat hasil pemilu.
Tapi yang kita lihat di beberapa jam jelang pengumuman hasil pemilu 2024, salah satu peserta pemilu.
Yakni pasangan Anies Muhaimin ini dengan santai sama-sama naik Vespa bareng menuju ke kawasan Benhil.
Rencananya untuk membeli takjil hari ini?
Kami kembali tanya ke ngobrol dengan Pak Abhan dan juga Mas Adi. Mas.
Tadi ini yang kita lihat, apa yang mau Anda komentari nih dari pasangan Anies Baswedan Muhaimin Iskandar?
Di hari terakhir mereka dengan santai sambil menunggu hasil pengumuman sambil berburu takjil.
Kalau misalnya sesuai dengan apa yang disampaikan oleh KPU.
Ini harusnya pas tarawih gitu ya, Mas Adi?
Iya benar, kalau KPU kan dalam statementnya secara terbuka bahwa pengumuman hasil pemilu akan disampaikan setelah maghrib atau jelang isya.
Itu yang paling banyak dipahami oleh publik ya.
Karena kan tidak mungkin KPU itu membangun opini.
Karena tidak mungkin KPU itu menjelaskan sesuatu yang tidak bisa diverifikasi terkait dengan validitas informasinya.
Ini adalah konvoy yang dilakukan oleh Anies dan Muhaymin ya.
Rasa rasanya sih mereka ini siap dengan segala sesuatu.
Dengan semua hasil keputusan yang akan diumumkan oleh KPU hari ini.
Ini yang menurut saya bagus ya.
Artinya apa? Apa pun yang kemudian diputuskan dan diumumkan oleh KPU terkait dengan pemenang pilpres khususnya.
Pihak pihak yang berkontestasi satu dan tiga harus menerima ini secara terbuka.
Kecurangan, dugaan dugaan ketidakadilan yang terjadi pada mereka ya memang tak ada lain.
Dan cerita melalui Mahkamah Konstitusi.
Kalau Mahkamah Konstitusi yang masa kerjanya 15 hari itu masih belum memuaskan.
Ya harus mempercepat soal hak angket yang ada di DPR.
Di beberapa jam jelang pengumuman?
Ya, tentu masih harapan kita semuanya ya.
Bahwa KPU bisa menepati tadi yang disampaikan janjinya.
Tanggal jam 19.45 atau itu adalah sebagai nanti waktu untuk penetapan itu.
Karena ini sudah ditunggu oleh semua bangsa Indonesia.
Atas keputusan penetapan hasil rekapitulasi nasional pemilu 2024 ini.
Oke, kita akan tunggu karena ini juga pengumuman.
Hasil pemilu berkaitan dengan legalitas dan juga kepercayaan publik.